Presiden Joko Widodo kembali bersama Ganjar dan Prabowo dalam satu momen.
Saat berada di Pasar Grogolan, selain menyapa dan berbincang dengan warga,
Joko Widodo menunjuk-nunjuk ke arah Ganjar maupun Prabowo, pemirsa.
Selain menunjuk, Joko Widodo mengacungkan jempol ke arah Prabowo.
Apakah Joko Widodo kembali endorsement Prabowo dan Ganjar dalam belusukannya ke pasar?
Pada kali ini kita langsung bahas bersama narasumber kami.
Ada politisi PDI Perjuangan Bang Andreas Pereira dan juga Waketum Partai Gerindra Bang Habibur Rahman.
Selamat malam Bapak-Bapak, Assalamualaikum. Salam.
Sehat. Selamat malam. Selamat malam. Assalamualaikum. Salam sehat.
Ya, Bang Habibur Rahman, saya lihat sedang mengendara mobil ya nampaknya. Hati-hati di jalan.
Sedang di samping sopir, bukan mengendarai.
Oh baik, alhamdulillah kalau begitu Bang.
Baik, saya mau ke
Bang Andreas terlebih dahulu. Bang Andreas.
Kalau kita lihat kemarin Pak Joko Widodo ke Pasar Grogolan memberikan gimmick politik lagi.
Meskipun Anda bukan ahli gestur ya, Bang Andreas, Anda politisi.
Tapi kalau melihatnya belusukan kemarin itu sebagai gimmick politik lagi yang kerap dilakukan atau bagaimana ya?
Kalau Pak Jokowi mengajak ke mall atau ke.
Kafe itu mungkin orang akan mudah mengenal seseorang gitu.
Artinya di sini public figure atau tokoh atau mungkin juga sekarang ya kalau misalnya capres, cawapres.
Nah, tapi kalau mengajak ke pasar itu, saya kira Pak Jokowi juga sedang mengukur, menguji gitu.
Bagaimana respon dari publik, dan itu bagus saya kira.
Dan di situ bagaimana kita lihat respon publik terhadap.
Apa ya, kedua calon presiden yang ya sedang apa ya, di publik menjadi perhatian publik gitu sekarang.
Dan saya kira dalam hal ini ya kedua capres tersebut juga menunjukkan sikap keakraban.
Itu baik untuk masyarakat kita.
Baik, Anda katakan ini sebagai bentuk dari langkah politik Pak Jokowi memperkenalkan.
Dua tokoh yang akan berkontestasi di pemilu 2024 begitu ya, Andreas.
Tapi kalau melihatnya belusukan ini apakah memberikan arahan baru untuk regenerasi mendatang?
Atau memberikan ruang terbuka untuk kedua tokoh ini, Bang?
Saya kira pada akhirnya toh publik yang akan, apa, masyarakat yang akan memilih.
Dan pasar itu adalah suatu tempat di mana ya lapisan masyarakat dengan berbagai latar belakang.
Dia di situ ada penjual, di situ ada pembeli, dan masyarakat grassroots gitu.
Dan saya kira di situ respon publik itu ya kalau saya duga itu akan menjadi ukuran juga.
Salah satu ukuran bagaimana respon publik terhadap kedua tokoh ini gitu.
Dan Pak Jokowi di situ ya sebagai seorang ya boleh dikatakan mentor lah untuk ya kedua pembantunya.
Di situ ada Pak Prabowo, di situ ada Mas Ganjar.
Ya, kita lihatlah nanti.
Tapi kalau kita lihat dari visual ini, Bang, Pak Jokowi dominannya ke Prabowo.
Kalau menunjuk-nunjuk ke arah tokoh kedua ini iya.
Tapi yang diacungi jempol hanya Pak Prabowo.
Apakah endorsement ini hanya berlaku untuk Prabowo kali ini?
Ya, ini tergantung dari sudut kameranya.
Sudut kameranya dari mana gitu.
Tapi kalau kita lihat bagaimana.
Lihat juga tuh apa videonya itu kan.
Bagaimana respon masyarakat meneriakan nama.
Di situ kan bagaimana respon publik meneriakan nama dari Mas Ganjar, ya Prabowo.
Tapi terutama saya lebih dengar dominan nama Mas Ganjar di situ.
Dan juga Pak Jokowi.
Saya mau ke Bang Habib.
Bang Habib, kalau kita lihat gesturnya Pak Prabowo ini kan sangat militer ya.
Dia merangkul lawan politiknya.
Kemudian juga berpose dengan mengepalkan tangan.
Kalau Anda melihatnya gestur seperti ini, apakah gestur yang kerap dilakukan oleh seorang Prabowo Subianto?
Ya, jadi kita kalau gestur salam komando ya di tradisi militer itu.
Mencerminkan keakraban dan sikap saling hormat serta saling support.
Begitu juga gestur salam komando ini kemudian kan menular kita ke aktivis gerakan.
Kita ingat ya, kalau kita suka demonstran ini, kita kalau ketemu kawan sesama demonstran, kita salam komando.
Itu walaupun nggak kenal, kita salam komando rasanya menjadi akrab dan saling respect.
Nah, itulah yang dilakukan Pak Prabowo ya dengan Pak Ganjar.
Pak Prabowo berlatar belakang militer, Pak Ganjar berlatar belakang aktivis ya.
Sosok tokoh yang punya komitmen memperjuangkan orang banyak.
Jadi saya lihat suasananya guyup, rukun, sejuk ya.
Sehingga kita menjadi optimis bahwa pelaksanaan pemilu 2024 ini ya pastilah juga akan berlangsung guyup dan rukun.
Karena dua calon terkuat lah kalau kita mau lihat realistiknya.
Berdasarkan lembaga survei ya.
Dua calon terkuat ini sama-sama menunjukkan ekspresi yang begitu bersahabat satu sama lain.
Jadi ini kan dipantau oleh publik ya.
Dipantau oleh masyarakat.
Kalau di elitnya saja damai, rukun, guyup, tentu akan menular.
Beda misalnya kalau di elitnya gontok-gontokan, ya bersungut-sungut wajahnya, tegang.
Di bawah juga akan menjadi tidak rileks.
Nah, hal lain kalau misalnya dikait-kaitkan dukungan ke siapa, ya endorse ke siapa.
Menurut saya sih sulit menakarnya ya.
Bahwa yang paling penting itu adalah komitmen masing-masing dan nanti akan dinilai oleh rakyat.
Soal kedekatan dengan Pak Jokowi itu kan maksudnya apakah calon-calon ini memiliki komitmen terhadap keberlanjutan.
Memiliki komitmen menjaga, apa namanya, mengamankan, meneruskan, melanjutkan segala kebijakan dan capaian serta prestasi Pak Jokowi yang ada saat ini.
Itulah menurut saya beban pikirannya Pak Jokowi dan kita semua.
Kita kan tahu ini kondisinya super bagus.
Situasi ekonomi bisa terkendali walaupun dihantam badai pandemi.
Juga sekarang bagus juga, cukup bagus ya.
Ada kita juara SEA Games, juara basket, apa sepak bola maupun basket.
Kemudian juga kemarin hampir juara AFF.
Ini kan situasi yang menggembirakan ya.
Kita tentu ingin ini terus berlanjut ya.
Ingin dilanjutkan dan itulah komitmen kami.
Pendukungnya Pak Prabowo, kami ingin keberlanjutan.
Baik, ini kan bukan kali pertama ya kalau kita lihat ke belakang pada Maret lalu 2021.
Terjadi juga satu momen di Kebumen, Jawa Tengah.
Artinya pada kemarin di Jawa Tengah, di Grogolan, itu penegasan Pak Jokowi ya.
Menduetkan Prabowo Ganjar, bukan menduelkan mereka.
Saya pikir duet, yang paling penting kita adalah memang Pak Prabowo, Pak Ganjar itu pastinya duet.
Duet tapi dalam konteks apa?
Ya, tentu belum tentu, yang paling mungkin adalah duet dalam konteks sama-sama memperjuangkan keberlanjutan.
Kita nggak bicara capres cawapres, tapi memperjuangkan ya, berkomitmen terhadap keberlanjutan.
Sehingga siapa pun yang menang dalam kontestasi secara teknis, mau Pak Prabowo menang, ya kan?
Atau seperti apa?
Kita sebagai bangsa tidak ada
Kekhawatiran bahwa kita akan kembali ke titik nol.
Nah, itu yang menurut saya lebih penting ya.
Daripada kita sekarang sibuk otak-atik lah.
Istilahnya siapa capres, siapa cawapres, ya.
Karena kan memang kami dalam posisi saling menghormati posisi masing-masing.
Pak Prabowo, Pak Ganjar capres dari partai terbesar ya.
Dua kali pemenang pemilu tentu.
Pride-nya pengen capres.
Begitu juga Pak Prabowo ya.
Ketua umum kami yang didukung oleh rekan rekan partai politik.
Pengusung apa namanya anggota koalisi Pak Jokowi saat ini.
Dan anggota koalisi Indonesia Maju ke depan.
Komentar Anda, Bang Andreas.
Apakah Pak Jokowi ini memberikan sinyal restu untuk bersatu maju di pemilu 2024?
Sama-sama baca pres atau duet ya Bang Andreas?
Ya, kalau itu ya Pak Jokowi sendiri yang paling tahu gitu.
Tapi kalau kita lihat bagaimana pasar.
Saya kira di situ Pak Jokowi sengaja gitu.
Artinya acaranya di sana kan acara pertemuan konferensi internasional Sufi itu.
Tapi kemudian Pak Jokowi mengajak ke pasar.
Di situ pasar itu saya kira suatu tempat yang apa?
Yang di situ merupakan wilayah pertemuan berbagai macam orang.
Dan saya kira Pak Jokowi ingin melihat bagaimana respon publik terhadap ya kedua tokoh ini gitu.
Sehingga ya kita lihatlah ke depan bagaimana dengan respon publik.
Dan tentu saya sepakat dengan apa yang disampaikan oleh Mas Habibur Rahman tadi.
Keberlanjutan itu tentu juga.
Harus didukung dengan apa?
Figur yang tentu ya mempunyai kemampuan juga untuk belusukan.
Seperti apa yang dilakukan oleh Pak Jokowi.
Dan salah satu wilayah atau tempat yang sering menjadi wilayah belusukan dari Pak Jokowi itu adalah pasar.
Dan kita tahu dari dulu bagaimana Pak Jokowi dari pasar ke pasar.
Dan di situ saya kira hal yang biasa juga bagi Mas Ganjar untuk apa.
Turun ke pasar.
Masuk ke kampung-kampung.
Dan itu perlu daya tahan yang tinggi gitu.
Perlu daya tahan yang tinggi, stamina yang tinggi untuk bisa berkeliling.
Apalagi karena kita tahu Indonesia ini begitu luas.
Bukan hanya di daerah Jawa ini, tapi juga harus keliling Indonesia gitu.
Dan di situ ya tentu ya bagaimana baik secara fisik, mental, dan kesiapan itu bisa menjadi ukuran untuk bagaimana melanjutkan pemerintahan Pak Jokowi.
Baik, kita tunggu kejutan.
Apalagi yang akan ditampilkan ke publik berikutnya dari Pak Jokowi dalam satu momen dengan Ganjar maupun Prabowo Subianto.
Terima kasih Bapak-bapak dengan Newsroom pada sore ini.
Ada Bang Andreas Pareli.